Lo jauhi bokap gue sekarang juga.
Gue ada perlu sama bokap gue.
Gue akan kasih tahu papi.
Kalau lo masang CCTV di rumah ini.
Tanpa izin papi dan seisi rumah ini.
Kenapa gue belum lepas kamera CCTV-nya?
Tadi masalahnya mama tuh buru buru ke kantor.
Terus checklistnya semua ada di kamar.
Mama belum cek lagi.
Ntar mama cek dulu ya.
Jangan lesu-lesu ah.
Dulu ya, nak.
Kenapa?
Gak tahu dari tadi lemes.
Aduh, Pa, kok lemes sih?
Kamu tuh harus bisa.
Bujukin Reva supaya datang ke acara kita nanti.
Kamu bilang aja.
Ini adalah pembuktian cintanya Reva sama kamu.
Kalau Reva sampai nggak datang.
Mau taruh di mana?
Dan lagi bagaimana papa bisa membela cinta kamu sama Reva?
Di depan mama kamu.
Apa papa nyerah aja ya?
Gundah gulana gitu.
Ini kan udah malam.
Si Abah kok belum pulang jam segini?
Ada ngabarin gak ke Om? Cukup.
Si Abah tadi pergi, nggak ngasih kabar apa-apa.
Terus emang ke Neng juga nggak ngasih kabar?
Sekarang-sekarang jadi nggak betah di rumah sih, Om?
Ya sudah, Neng.
Sekarang telepon abahnya.
Coba tuh, Neng.
Diminum ini teh.
Dibuang aja, Kang Abah. Aduh.
Bahaya nanti becek, jangan.
Ya atuh namanya teh ya pasti diminum.
Oh ya sugan teh boleh buat kumur keles.

Abah, Abah di mana sih?
Udah malem kok belum pulang-pulang.
Hari ini Abah teh urusannya teh belum selesai sama teman Abah.
Oh, jadi gitu.
Sekarang Abah lebih mentingin teman dibanding Neng.
Yaudah kalau gitu.
Neng juga mau keluar aja deh, mau main sama teman-teman.
Aduh, ulah, Neng.
Neng, dengerin Abah ya, ini sudah malam.
Sudah poek gelap.
Mendingan Neng udah di rumah aja.
Abah juga nggak lama kok, sebentar juga pulang ya.
Wah, dimatiin.
Aduh, kumaha kalau si Neng nekat pergi dari rumah?
Kenapa Akang Abah kok kelihatannya panik begitu?
Barusan orok saya nelfon teh.
Maklumlah, anak satu-satunya biasa dikelek saya.
Jadi kumaha.
Tetap aja nomor satu buat kita kan.
Ah, eta aduh saya jadi malu sama si teteh teh.
Punten ya kalau begitu ya.
Titip salam aja sama si dia.
Gimana jadinya papa kamu udah kasih tahu ke mama kamu?
Terus gimana reaksi mama kamu?
Berarti mama kamu udah tahu dong.
Kalau aku nggak bisa datang ke sana.
Ya, belum sih, Rev.
Kalau kamu tuh bakalan datang.
Habis itu papa aku tuh pusing sendiri.
Karena dia tuh udah bohong sama mama aku.
Lagian juga ya Rev ya.
Di satu sisi.
Aku tuh sebenarnya nggak setuju.
Dengan cara papa kayak gini.
Aku tuh sebenarnya pengen.
Papa tuh jujur sama mama aku.
Tapi papa aku tuh gak mau.
Dia tuh tetap berusaha.
Dan tetep yakin kalau kamu tuh bakalan dateng.
Aku bener-bener jadi gak enak banget loh.
Ya udah, Rev.
Tapi kalau kamu emang gak bisa datang juga gak apa-apa.
Lagian papa aku tuh gak bakalan marah-marah banget kok.
Palingan papa aku tuh cuma marah dikit aja.
Karena gak bisa kenalin kamu.
Ke saudara-saudara papa aku.
Atau gak temen temen papa aku.
Justru itu aku gak mau ngecewain papa kamu.
Dan semoga aja papaku bisa berbuat.

Kejuaraan MMA tahun ini.
Ternyata hanya settingan.
Yang dilakukan oleh.
Pemilik dojo macan putih.
Sekarang kita lihat.
Boy dan Chandra.
Masih sama-sama ada di perguruan itu.
Sama-sama jadi staf pelatih.
Untuk kepentingan bisnis.
Sekarang kita lihat.
Semua orang melirik ke Dojo Macan Putih.
Semua orang pengen dilatih di sana.
Nah, itu tujuannya.
Apakah keterangan Anda ini benar dan bisa dipertanggungjawabkan?
Gue akan bertanggung jawab.
Atas berita ini.
Dulu gue juga anak warrior.
Temannya Boy juga.
Justru gue keluar dari Warrior.
Gue gak suka cara-cara culas yang dilakukan oleh Boy.
Di juaraan MMA.
Berikan kemudahan buat aku untuk ngerayu papi.
Semoga Papi mau izinin aku untuk pergi ke pesta ulang tahun pernikahan.
Orang tuanya Boy. Duh, nggak mungkin juga nih gue minta izin depan Adriana. Adriana.
Pasti malah ngomporin.
Harus bikin Adriana menjauh dulu deh dari papi. Adriana.
Lo jauhi bokap gue sekarang juga.
Gue ada perlu sama bokap gue.
Kalau enggak, gue akan kasih tahu papi.
Kalau lo masang CCTV di rumah ini tanpa izin papi dan seisi rumah ini.
Kenapa gue belum lepas kamera CCTV-nya?
Udah, aku mau masuk.
No, jangan gitu.
Bentar dong, bentar, bentar.
Belum terlalu ngantuk.
Undangan buat ulang tahun pernikahan papa sama mamanya Boy.
Pi, percaya deh sama Reva.
Papanya Boy itu beda banget.
Papanya Boy tuh baik.
Dan papi nggak usah khawatir kalau misalnya Reva bakal dipermaluin atau dijahatin di pesta itu nggak mungkin, Pi.
Karena seandainya mamanya Boy kayak gitu.
Papanya Boy akan bela Reva mati matian.
Percaya deh Pi sama Reva.
Bukan cuma itu masalahnya.
Papi tidak mengizinkan kamu.
Bukan karena papi takut kamu diapa-apain sama mamanya Boy.
Tapi ada satu hal yang lain.
Dan juga bukan masalah.
Kalau seandainya mamanya Boy itu nggak suka sama kamu atau menjelek-jelekan kamu.
Ada satu hal lagi yang penting, sayang.
Kamu harus tahu.
Kalau kamu bagi papi adalah anak yang sangat papi hormati.
Kalau kamu diadu-aduin.
Dengan perempuan pilihan mamanya Boy.
Kamu wanita yang cantik.
Dan bukan hanya cantik, kamu pintar.
Masa kamu harus memperebutkan cowok kayak gitu?
Apalagi cowok itu seperti Boy.
Karena Papi yakin.
Kamu bisa mendapatkan cowok yang lebih daripada Boy.
Tapi Reva cuma menghargai undangan dari papanya Boy aja.
Kalau seandainya Reva nggak bisa, Reva cuma takutnya papanya Boy akan kecewa banget sama Reva.
Iya, Papi tahu.
Bapaknya Boy datang ke kantor papi.
Dan mohon sama Papi agar Papi mengizinkan kamu untuk datang ke acara ulang tahun pernikahan mereka.
Papi tidak izinkan kamu untuk datang.
Yaudah deh, Pi.
Itu artinya Reva itu gak bisa datang ke acara orang tuanya Boy.
Nah, itu artinya gue yang bakalan datang.
Tinggal deh cuma gue bersaing sama model baru yang ya ampun.
Jelas kelasnya jauh di bawah gue.
Dan udah pastinya gue lah pemenangnya. I'm the winner.
Aduh, Bu Dona.
Saya kemari cuma ingin menanyakan soal undangan pernikahan kita.
Undangan kita udah sejauh mana perkembangannya?
Udah sih, Pamir.
Saya tadi dibantuin sama Bu Devi.